Kami yakin bahwa riset kita memajukan negara ini.
Kuncinya adalah peluang untuk mereka maju.
Dan kami yakin Indonesia adil makmur.
Cepat memutuskan, cepat merespons setiap perubahan-perubahan yang ada.
Saya lebih baik pakai teknologi lama.
Tapi kekayaan Indonesia tidak keluar dari Indonesia.
Bahaya udah di depan mata.